Lah, masnya bisa jalan nggak?
Ngapain sih tanggepin berasa jawara lu?
Emang kau pikir nih jalan punya kau mama kah?
Satu-satunya yang gue ingat.
Di penjahat itu di.
Tangan sebelah kanan.
Di punggung tangan sebelah kanannya itu ada.
Kayak tanda lahir.
Nih Gina pilih deh.
Orange juice dua ya.
Tapi nggak pakai es.
Dua-duanya nggak pakai es.
Biar sama aja.
Oke, mohon hitung ya, Mas.
Jadi tujuan gue ajak lo ke sini.
Gue emang gak jago bikin puisi.
Tapi kali ini gue gak dibuat-buat.
Gue akan jaga lo lebih baik dari Darren.
Aku gak mau bahas Darren.
Cewek yang gue pilih ini.
Akan gue jaga baik-baik.
Ini Mbak makanannya.
Gue samperin aja kali ya.
Kayaknya mereka lagi serius deh.
Gue jadi gak enak mau ganggu mereka.

Wah.
Coba.
gue mau ke rumah
Tengah-tengah gitu dong.
Lah, masnya bisa jalan nggak? Ah, udah.
Udah, udah.
Ngapain sih tanggepin berasa jawara lu?
Emang kau pikir nih jalan punya kau mama kah?
Satu-satunya yang gue ingat.
Di penjahat itu di tangan sebelah kanannya.
Di punggung tangan sebelah kanannya itu.
Atau tai lalat?
Saya bisa jalan nggak? Ah, udah.
Berasa jawara lu. Emang kau pikir nih jalan
Udah. Bocah.
Satu-satunya yang gue ingat.
Di penjahat itu di tangan sebelah kanannya.
Di punggung tangan sebelah kanannya itu ada kayak tanda lahir atau tai lalat.
Udah bang, gak usah diurusin.
Itu kan anak kemarin sore.
Parkir. Tabrak nih, tabrak nih. Awas gua parkir. Ah, iya. Udah, jangan, jangan, jangan. Ngapain sih lihat ini? Ah. Kok Dia berhatiin kita.
Gue curiga sama mereka ya?
Soalnya satu di antara dua orang itu.
Ada yang punya tanda di tangannya.
Kayak tompel gitu.
Lu kebalik mulu.
Terus kenapa, Sam?
Masa kalian pada lupa sih?
Yang waktu itu tanda-tanda yang Roman kasih tahu.
Malingnya itu di punggung tangannya ada tompel.
Dan kalian tahu ini di jalan apa?
Tapi mereka tidak beraksi sedang.
Betul tuh, Sam.
Orang kesal menabrak karang.
Jangan asal tuduh orang.
Udahlah, mending sekarang kita ke cafe dulu.
Itu motor mereka atau bukan sih?
Kok begitu kita datang?
Mereka nggak jadi deketin motor itu.
Eh, kok lu bengong sih?
Orang gendutan sedang terdampar.
Perut dangdutan ingin lapar.
Ya udah, kita makan, kita makan.
Waduh, ini dia.
Ganteng lo kalau kayak gini.
Kayak gue lo.
Eh, kenapa kita orang makan?
Katanya kita mau cari makan.
Makan dulu biar ganteng.
Itu si Sam ngerencanain apaan sih?